Komisi Pemilihan Umum menilai peraturan KPU nomor 33 tahun 2018 saat ini.
Sudah cukup untuk mengatur sosialisasi dari partai politik peserta pemilu 2024.
Pasal 25 PKPU menyebut parpol peserta pemilu dapat melakukan sosialisasi dan pendidikan politik di internal partai.
Dengan metode pemasangan bendera dan nomor urut.
Dalam diskusi di Media Center KPU, dijelaskan bahwa KPU tidak perlu membuat aturan baru.
Karena pasal 25 KPU dianggap telah memadai mengatur sosialisasi partai politik.
Di samping itu mereka juga diperbolehkan menggelar pertemuan terbatas.
Dengan memberitahukan secara tertulis kepada KPU dan Bawaslu paling lambat satu hari sebelum kegiatan dilaksanakan.
Ya, yang jelas sampai sekarang KPU masih melihat bahwa peraturan
KPU nomor 33 pasal 25, nomor 33 tahun 2018 ya, khususnya pasal 25.
Kami nilai masih sangat mencukupi bagi kebutuhan partai politik untuk melakukan sosialisasi.
Terutama partai politik peserta pemilu.
Nah, memang posisinya terbatas pada beberapa hal.
Misalnya untuk nomor urut, kemudian tanda gambar parpol, dan pendidikan politik yang sifatnya internal partai politik.
Nah, ruang gerak itu sudah disediakan.
Di peraturan yang ada dan kemudian kami melihat itu cukup.